Warga dan perangkat desa antusias mengikuti Bursa Inovasi Desa yang digelar Kementerian Desa di Kabupaten Bombana, Sulawesi Tenggara.
Bursa Inovasi Desa menyediakan ragam menu inovasi yang dapat dikembangkan dan dimodifikasi sesuai dengan potensi desa.
Bursa Inovasi Desa yang

Perangkat desa mengembangkan desanya sesuai potensi masing-masing. Arena Bursa Inovasi Desa terbagi dalam beberapa bagian, seperti infrastruktur, sumber daya manusia, dan kewirausahaan. Selain untuk mendorong inovasi, Bursa Inovasi
kita bangun di sini pak adik ini adalah salah satu pedoman untuk melaksanakan pembangunan di desa
Inovasi desa ini dan tertarik dengan ide pemanfaatan lahan rawa menjadi kolam ikan.
Kabupaten Bombana menempati peringkat ke-6 dari 500-an kabupaten di seluruh Indonesia.
Dalam hal inovasi pembangunan desa. Kementerian Desa berharap inovasi Kabupaten Bombana dapat diimplementasikan ke desa-desa lain di Indonesia sesuai dengan potensi masing-masing.
Bombana termasuk salah satu kabupaten yang mendapat penghargaan dari Kementerian Desa karena inovasi yang berhasil dibuat dan sudah kami kembangkan ke berbagai daerah.
Namun, belum seluruh desa di Bombana telah melakukan inovasi pembangunan desa.
Saya akan mengawal juga bagaimana apa yang kita raih pada hari itu akan kita kembangkan.
Ke depannya, masing-masing potensi desa akan terus dikembangkan khususnya di sektor pertanian, perikanan, dan kelautan.
Zainal Ishak, Kendari, Sulawesi Tenggara.